Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk diskusi hari ini.
Kita berdua sebagai komika tuh hari ini senang banget karena masih bisa diundang untuk stand up.
Di CNN Political Show. Kenapa? Karena baru-baru ini ada berita tentang komika yang lagi viral. Karena
Ngerosting Pak Ganjar dan banyak yang di-cut. Viral Viral banget tuh. Dan itu yang bikin saya senang.
Itu yang nggak tahu produsernya yang minta ya. Sama CNN. Tahu nggak? Produser. Produser. Iya. Ya, banyak yang di-cut. Tapi kalau
Kenapa senang? Kenapa kok senang? Senang karena walaupun seperti itu tetap CNN manggil kita untuk stand up.
Tetap kita, tetap nggak Kiky Saputri yang dipanggil ya? Tetap. Lo tau nggak kenapa? Dia lagi naik pesawat terbang sekarang.
Oh, karena kita bagus. Karena kita murah. Oh, karena kita murah. Ya. Iya, benar-benar. Budgetnya emang. Ya, karena rate-nya nggak naik-naik. Budgetnya Kiki segini.
Kita di sini nih. Iya. Ya, udah mah murah dapat buy one get one. Jangan gitu dong. Buy one get one. Jangan buka rahasia dong. Tapi kita harus apa dulu.
Bang Andre Rosiade. Aduh ampun. Bang Andre. Siap. Di Instagram habis pulang dari Sumbar nemenin Pak
Jokowi. Ih, Ih, Bang, Bang, aku ngebayangin kalau aku, Bang, misalnya aku pulang ke Palembang nemenin Pak Jokowi.
Aku akan jadi orang Palembang paling
Sombong di dunia, Bang. Kenapa? Bang, bayangin kalau aku jadi bener-bener kayak aku temuin teman-teman.
SMA aku bilang, kenalin Pak Jokowi. Jadi sombong sama semuanya ya. Banget, Tapi nggak gitu lah dong. Bang Andre.
Ini nggak akan pamer-pamer lah. Bang Andre ini adalah orang yang profesional. Terus? Jadi kalau misalkan mungkin.
Kalau nemenin keluarga Pak Jokowi, Bang Andre nggak akan mikir gitu. Apa yang dipikirin? Palingan mikirnya kayak siapa lagi.
Bisa gue ajak masuk koalisi nih. Fokusnya ke sana ya. Fokusnya ke sana. Tapi kalau kita bahas topik,
Koalisi PDIP Jokowi buntut politik dinasti. Kalau aku, Abang Deddy Sitorus, abang-abang semua, dari aku.
SMA dulu aku tetap tegak lurus. Aku selalu senang dengan Megawati. Dari prestasinya, bagaimana.
Dia mengharumkan Indonesia. Itu kenapa aku suka banget pas dia main volley. Main volley ya, di Korea ya. Megawati yang
Voli. Iya, Media voli, aku suka banget. Ya. Tapi kita juga harus mikirin perasaan dari Partai PDIP dong. Kenapa gitu? Partai PDIP.
Itu kan sangat menjunjung tinggi kesulitan. Tapi semenjak Gibran akhirnya beralih ke Pak Prabowo itu tuh mungkin ada sedikit.
Pukulan untuk mereka. Mbak Puan tuh sering bilang solid, solid, solid. Gibran solid, tapi ke Pak Prabowo.
Iya. Kurang spesifik mungkin. Masalahnya kurang spesifik solidnya ke siapa. Solid, solid PDI harusnya. Iya. Mbak Puan bilang solid kalau
Sana bilang sulit. Jadinya kayak gitu ya. Ya. Tapi kalau kita sih tetap pada akhirnya cuma satu aja toh. Apa tuh? Kalau kita lihat kan tadi kata Bang Joko.
Masyarakat. Ya. Jadi Bang Andri jangan senang dulu Bang. Kalaupun misalnya Pak Jokowi itu dukung
Koalisi Pak Prabowo belum tentu menang juga. Karena kan semuanya di tangan masyarakat.
Bukan di tangan Pak Jokowi. Betul. Yang didukung Pak Jokowi belum tentu menang. Ya. Apalagi nggak.
Didukung tapi. Itu aja, nama saya Aldo. Ya. Oke. Yang didukung aja belum tentu menang.
Apalagi yang nggak didukung oleh Pak Jokowi. Tapi sekali lagi kita berharap netralitas seorang
Kepala negara, seorang kepala pemerintahan yang sudah hampir 10 tahun memimpin Republik ini, Pak Jokowi.
Dengarkanlah suara rakyat bahwa netralitas Anda itu ditunggu pada kontestasi Pilpres 2024. Semoga.
Tidak ada abuse of power pada saat anak Anda Gibran Rakabuming Raka masuk ke dalam gelanggang.
Kontestasi Pilpres 2024 dan penampilan dari teman-teman komisi.co tadi sekaligus menutup.
Dialog kita pada malam hari ini. Terima kasih sekali kepada bapak-bapak yang sudah hadir di studio dan.
Juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Mulawarman. Kita ketemu lagi.
Senin pekan depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat di Political Show. Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam, sampai jumpa.